Kontribusi bersama-sama terhadap komponen yang membangun negara inilah. Salah satunya ormas.
Terima kasih sahabat-sahabat media.
Tadi alhamdulillah kita diterima oleh Presiden, jajaran pengurus kami.
Ada sekjen, ada waketum, ada bendum, ada para pengurus harian.
Beberapa agenda kami sampaikan dengan Presiden.
Pertama adalah kita menyampaikan kepada beliau terkait rencana pelantikan pimpinan pusat GP Ansor.
Sekaligus menjadi puncak Harlah yang ke-90 tahun.
Tempatnya di Gedung Basket Istora Senayan.
Tanggalnya ya waktu kembali kepada beliau.
Tapi tanggal 25 sampai tanggal 30.
Alhamdulillah, pertama beliau menyampaikan respon yang positif.
Yang kedua, kami juga menyampaikan beberapa pandangan-pandangan kami.
Agenda-agenda besar Ansor selama 5 tahun ke depan.
Terutama terkait soal pengembangan-pengembangan ekonomi.
Nah, juga kemudian dunia terkait soal diaspora Ansor global.
Semua apa yang kami sampaikan ini direspon dengan positif oleh beliau.
Dan beliau mengucapkan terima kasih.
Dan kami juga merasakan, kami sampaikan bahwa memang.
Salah satu yang paling kami rasakan adalah.
Dampak pertumbuhan ekonomi bagi warga Ansor.
Di bawah kepemimpinan beliau selama 10 tahun.
Oleh karena itu memang juga kami sampaikan.
Kami berencana akan menggelar pameran Indonesia Sentris.
Mahakarya pembangunan infrastruktur selama 10 tahun.
Kepentingannya agar masyarakat tahu.
Ini akan terus dirawat, dijaga, dikembangkan.
Tadi kalau soal kehadiran beliau akan hadir.
Kalau isu terkini lebih banyak dari penyampaian kita ya.
Dan terkait soal pengembangan jaringan luar negeri.
Apa yang sudah dibangun sangat bagus sekali.
Kita akan laksanakan semuanya untuk 5 tahun ke depan.
Kalau diajak ngobrol ya boleh.
Bersama-sama terhadap komponen yang membangun negara inilah.
Saksikan program-program Kompas TV.
Dan media streaming lainnya.